Tahun mengudara, CNN Indonesia selalu menyajikan berita yang berkualitas dan terpercaya bagi masyarakat.
Meski badai pandemi menerpa, CNN Indonesia tetap memberikan yang terbaik bagi negeri.
Jangan lewatkan spesial ulang tahun CNN Indonesia melawan COVID-19.
Selasa 15 Desember jam 5 sore, live di CNN Indonesia.